Taruh di sini filenya. Tapi ingat, lain kali jangan asal pencet oke. Iya, Bim. Untung.
Ya. Sekarang aku bisa cetak file ini buat persentase. Pak, ini kasus ringan.
Kamu harus goal. Harus menang tender.
Karena aku butuh duitnya. Tenang, itu udah pasti. Oke.

baik pak saya akan pelajari ini
Mana-mana nggak ada. Masa sih aku dari tadi di sini.
Aja kok. Oh ya? Bimo mana, San? Kamu nggak ngajak dia? Aku tuh udah ngajak dia.
Dari jauh-jauh hari juga aku.
Lebih milih pergi sama temennya daripada aku. Oh gitu. Ya udah deh.
Kalau gitu aku duluan ya. Oke. Yuk. Ya. Halo, Pak. Baik, Pak.

Benar kita. Bu Santi tahu nggak? Itu sangat berarti bagi kita. Terima kasih, Pak. Semenjak kamu bekerja di sini,
Karya yang bestseller di sini. Itu semua karena
Tangan kamu, Santi. Saya apresiasikan itu. Dan saya juga mengadakan pesta.
Kecil-kecilan atas keberhasilan kamu itu.
Terima kasih banyak, Pak. Saya benar-benar tersanjung.
Tapi Bapak manggil saya ke sini bukan cuma soal ini kan, Pak? Cerdas kamu, Santi. Coba.
Kamu pelajari naskah ini. Apakah naskah itu bisa kita terbitkan di sini? Baik, Pak. Saya akan pelajari ini. Oke, saya.
Kabar secepatnya. Baik, Pak. Saya akan pelajari. Terima kasih ya, Pak. Saya permisi, Pak. Ya. Udah lama aku nggak baca buku kayak gini. Semuanya lengkap. Bahasanya juga indah dan mengalir. Kok ini seperti... Siapa ya kira-kira pengarangnya? Aku harus
Ketemu sama dia. Aku dengar ada penulis terkenal ingin menerbitkan bukunya di kantor penerbit istri kamu. Bagaimana kamu bisa tahu? Aduh, begini-gini aku itu pembaca buku loh. Apalagi penulis terkenal itu menciptakan buku.
Buku yang sangat bagus sekali.
Aku denger-dengar juga penerbit terkenal itu.
Akan meluncurkan bukunya hari ini.
Tepat hari ini di kantor istri kamu loh.
Kalau aku jadi kamu,
Aku bakal ambil cuti dan pergi ke sana.
Dapat tanda tangannya pula.
Ada yang spesial.
Kok reaksi kamu datar gitu ya?
Bukan masalah besar.
Ntar pulang kerja juga udah selesai.
Kalau aku boleh saran sih, Bim.
Padamkan api yang kecil sebelum ada kebakaran hutan.
Naskah ini menarik sekali.
Seperti ada jiwanya.
Kamu berbicara seolah-olah kamu yang mengalami sendiri, Santi.
Saya baca naskah ini seperti
Benar-benar pengalaman saya, Pak.
Dan saya terus-terusan teringat dengan kenangan-kenangan masa lalu saya.
Kalau kamu berbicara demikian,
Kita akan terbitkan.
Saya setuju, Pak.
Dan saya yakin naskah ini akan menjadi bestseller.
Saya bisa bertemu dengan pengarang ya, Pak?
Karena menurut saya naskah ini masih ada beberapa.
Beberapa yang harus diperjelas lagi.
Oke, nggak masalah.
Baik kalau begitu.
Terima kasih, saya permisi dulu.

Halo, Pak David.
lagi di mana pak
Saya lagi jogging aja kok.
Kira-kira ada yang bisa saya bantu, Pak?
Saya hanya ingin memberitahukan.
Kalau naskah Bapak itu bagus.
Dan kami akan terbitkan, Pak.
Naskah saya diterima.
Alhamdulillah, syukur Pak.
Terima kasih, Pak.
Editor saya ingin ketemu Bapak langsung, Pak.
Ada hal yang ingin ditanyakan.
Saya akan bertemu dengan editor Bapak.
Saya harus bertemu dengan siapa, Pak?
Namanya Bu Santi.
Ibu Santi ya, Pak?
Besok siang saya ke sana ya, Pak.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih banyak atas infonya.
Udah pulang kamu?
Gak pernah ada manis-manisnya sama istri sendiri.
Salahku tuh apa sih? Hah?
Kamu tuh harusnya lihat dong keadaan aku.
Aku tuh pulang kerja capek.
Daripada kamu baca buku.
Mendingan kamu buatin aku minum, kek.
Atau kamu siapin air buat aku mandi?
Aneh banget sih kamu.
Udah jelas-jelas kamu yang salah.
Kamu gak tahu salah kamu apa sama aku?
Cuma masalah tadi pagi.
Itu kenapa sih?
Kamu tuh kenapa sih?
Tinggal minta maaf aja susah banget.

Kalau kamu terus-terusan cuek kayak gini.
Jangan salahin aku kalau aku berpaling sama orang lain.
Kamu udah ngomong sama istri kamu?
Timingnya belum pas.
Lagian wajar lah.
Setiap rumah tangga ada masalah.
Kamu tuh tunggu apa lagi sih?
Nggak ada waktu yang nggak tepat.
Semua kapan pun bisa.
Gak bakal ada kesempatan.
Kalau kamu nggak sendiri yang menciptakannya?
Nggak ada tapi-tapian.